Adapun pasien kedua merupakan seorang laki-laki 37 tahun yang berasal dari Kertosono.
Yang selama ini dirawat inap di RSUD Jombang dan berasal dari klaster Asrama Haji Sukolilo, Surabaya. Mandiri.
Dari hasil swab negatif sebanyak 2 kali sesuai dengan SOP yang ada, maka yang bersangkutan dinyatakan sembuh.
Dua orang tersebut telah kami jemput dan saat ini sudah berada di rumah masing-masing.